Cie, dua, tiga. Ah, mau ke mana? Ada apa? Ah?
Gimana tiga kali?
Sekali doang lo.
Tiga kali. Tiga. Bolak-balik tuh, bolak-balik. Nah, begitu. Satu lagi. Nah.
Anterin ane ke Salim. Ah, Salim? Pak Kiai? Iya. Mohon maaf nih Pak yo, sebelumnya yo. Ambo sebagai
Security mau tahu dulu urusan anyo ada apa? Ente ini mau masuk surga apa kagak nih?
Mande mande, cie dua tiga. Ambo emang gak kenal mereka, tapi kayak mereka orang baik. Ambo.
Temuin saja lah sama Pak Kiai daripada surga ambo hilang. Eh, bengong aja lagi lo. Oh, siap, Pak.
Siap, siap. Ikutin Ambo yo, follow me yo. Ayo, ayo. Ande, ande. Pudin, jadi tugas kamu selanjutnya itu ada. Siap, laksanakan, Pak Ustadz. Belum. Belum. Ini baru mau ngomong. Terlalu bersemangat, Pak Ustadz. Iya. Tugas kamu selanjutnya adalah kamu pasang.
Ini jadwal azan di setiap asrama-asrama santriwan dan santriwati ya. Siap, laksanakan, Pak Ustadz. Ya. Pudin, ulala. Ininya belum diambil. Makanya jangan diumpetin dong. Jadi lupa kan Pudin. Ulala. Siapa yang ngumpetin? Dari tadi juga di sini saya pegang. Kalau ngumpetin tuh nih. Lihat nih. Tuh. Nah. Baru ngumpetin.
Di mana? Sini di bawah taplak meja.
Istighfar yang banyak kamu, istighfar yang banyak ya.
Heran Pudin, Pudin.
Aduh, udah pegang, pegang.
Yaudah, Pudin jalan dulu ya.
Iya, jalan deh.
Ya, anak baik.
Kijang satu, kijang satu.
Kijang dua, kijang dua.
Ada suara kok, tapi nggak ada orangnya.
apaan sih kamu berdua disitu
Udah, apa? Biar aman, Kak.
Pokoknya Siti nggak boleh ke mana-mana.
Ini amanah harus langsung disampaikan dari Pak RT ke Pak Ustadz.

Itu pohonan kok bergerak-gerak sendiri.
Pohon.
Dengan posisi lari.
Kayaknya positif.
Betul tenan katamu.
Suaranya kayak empok kenal.
Kita ketahuan.
Ternyata bukan hantu.
Ya Allah, ngapain sih, Tong?
Pada ngumpet di sini.
Haikal, Ismail.
Ngapain di situ?
Eh, kalian pasti disuruh sama Arlang buat mata-matain Sarah, iya kan?
Ini ada buah.
Mau nyari buah.
Aduh, ini buah apa ya?
Tuh kan, Sar.
Kamu saya nerima tantangan dari
Dia tuh pasti udah punya 1001 cara buat bikin curang kamu, ngerti gak?
Lihat kan sekarang jadi kayak gitu.
Bukan gitu, Tik.
Udah mending kita lanjut lagi yuk.
Ya, iko rumah Kiai Salim.
Ah, alah sampai yo.
Nanti luntur aku make upnya kelamaan di sini.
Tangannya penuh emas.
Kayak tambang emas berjalan.
manduinya sebenarnya rancak
Siapa yang nanya lo? Ambil tuh barang-barang di bagasi.
Lo taruh di rumah Salim.
Cuman Ambo mau tanya dulu yo.
Ciek, duo, tigo. Ado urusan apo?
Sama Pak Kiai.
Masih nanya aja lu masuk surga apa kagak nih?
eh ya enggak enggak enggak enggak
Ambo biarin turun bareng ajo.
Pokoknya kita harus cari tahu idenya Sila.
Biar aku bisa bantu si Sarah.